Nanti dengan ada satu suara.
Yang memang suara seorang.
Ibu itu adalah Ibu N.
Di rumah temannya.
Dan itu ibunya dari.
Itu ya.
Itu yang.